Pesona alam di Sulawesi Selatan.
Bak kepingan surga.
Kekayaan alam yang tersimpan menawarkan keindahan yang memukau mata.
Mulai dari eksotisme pegunungan Kars Ramang-Ramang.
Kemegahan Fort Rotterdam.
Hingga wisata budaya di Tanah Toraja.
Beberapa alternatif destinasi wisata yang menjadi andalan Provinsi Sulawesi Selatan.
Ada pula wisata prasejarah yang berpadu harmonis dengan panorama alam.
Yang menambah daya tarik obyek wisata di Sulawesi Selatan.
Karena menyimpan situs sejarah peradaban manusia.
Leang-leang merupakan satu dari ratusan gua.
Yang tersebar di perbukitan Kars Maros.
Terletak di dalam Taman Nasional Bantimurung.
Bulusaraung, Kabupaten Maros, dan Pangkep.
Dengan luas kawasan sekitar 1,5 hektar.
Taman Prasejarah Leang-Leang memiliki dua gua utama.
Yaitu Petai Kere dan Petai.
Yang terkenal dengan beragam artefak purba pada dinding-dinding gua.
Peninggalan prasejarah yang ditemukan di Leang Leang.
Adalah dua gambar babi rusa.
Lukisan telapak tangan, alat serpih bilah, dan mata panah.
Yang diperkirakan berusia sekitar 5.000 tahun.
Gua Pettakere konon dijadikan tempat singgah para manusia purba pada tahun 3000 sebelum Masehi.
Para pengunjung pun seolah dibawa menembus lorong waktu.
Menengok kehidupan manusia prasejarah saat menelusuri goa.
Tidak hanya wisata prasejarah.
Pengunjung juga bisa menikmati pemandangan alam.
Di leang-leang yang begitu indah.
Akses yang cukup baik dengan jarak tempuh hanya sekitar 1 jam dari kota Makassar.
Mendorong leang-leang potensial menjadi obyek wisata ternama di Indonesia.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Didapatkan di sini dan menarik untuk kita kunjungi.
Salah satunya adalah di sini, di daerah pegunungan Karst di Kabupaten Maros.
Dan di sini ada tempat namanya Leang.
Leang, yaitu gua-gua yang berisikan hal-hal yang menarik.
Yang usianya puluhan ribu tahun, yang bersejarah, ya mungkin prasejarah.
Untuk lebih mengetahui apa yang kita bisa dapatkan di sini.
Saya sudah ditemani oleh Rustan Lebe, arkeolog dari Badan Cagar Budaya Sulawesi Selatan.
Halo Bang Rustan, senang sekali bertemu dengan Anda.
Dan ini tempatnya unik sekali ya.
Tapi leang-leang itu sebenarnya artinya apa ya?
Kadang-kadang kalau kita di orang Bugis.
Leang-leang itu kadang-kadang diartikan sebagai semacam ukuran yang lebih kecil atau semacam kompleks.
Mungkin kalau dalam artian.
Sini mungkin ya kompleks gua-gua ya.
Ya kurang lebih seperti itulah.
Gua-gua kecil dan imut.
Ada mungkin yang berukuran kecil.
Ada yang Ada berapa jumlah gua yang kita bisa dapatkan di sini?
Yang sudah ditemukan.
Kalau yang sudah ditemukan ya khusus terkait dengan budaya prasejarah ya.
Kita tahu sekarang 100.
127 ya, 127. Tetapi itu di Kabupaten Maros dan Kabupaten Pangkep.
Karena kan kalau kita berbicara di sini ya.
Kawasan kars berada di dua kabupaten itu.
Dan luas sekali kan.
Kawasannya kalau tidak salah ada sekitar 1.500 hektare.
Dan ini merupakan puluhan ribu hektar ya.
Nah, ini ada di dekat sini kan juga ada Taman Nasional. Taman Nasional.
Pertama kali ditemukan gua ini kapan?
Kalau gua ini yang disadari bahwa itu adalah gua yang mengandung tinggalan budaya itu.
1950. 1950 oleh namanya Heron Palem.
Terus pada tahun yang sama juga ada namanya orang Belanda juga namanya Van Heekeren.
Siapa mereka? Mereka peneliti atau?
Van Heekeren itu pernah menjadi semacam kepala.
Kalau sekarang namanya BPCB Sulawesi Selatan.
Dulu dalam bahasa Belanda itu sama artinya.
Dia masih dalam bawah pemerintahan Belanda.
Nah, Van Heekeren itu adalah arkeolog yang pertama memimpin lembaga itu untuk wilayah Sulawesi.
Jadi tahun 1950, jadi kalau mereka menemukannya lah istilahnya.
Itu karena mungkin sudah mendengar atau dari masyarakat setempat juga mungkin memberitahu atau bagaimana?
Bung Rustan, ada ceritanya di balik penemuan ini yang bisa kita ketahui.
Ya, salah satunya memang dari masyarakat.
Tetapi yang kita bisa deteksi dengan baik.
Awalnya dari tahun 1902, 1903 dari dua orang naturalis berkebangsaan Swiss.
Namanya Fritz dan Paul Sarasin.
Itu dia melakukan ekspedisi-ekspedisi untuk mungkin ya kepentingan terkait dia sebagai naturalis di daerah Bone menemukan.
Kemudian gua-gua yang seperti ini.
Kemudian berikutnya dilanjutkan oleh orang-orang Belanda yang lain.
ada van steinkan lempels di tahun seribu sembilan ratus tiga puluh tiga
1933.
Kemudian ada kabar bahwa di sini ada gua yang sama.
Yang sana, akhirnya mereka berdatangan ke sini.
Nah, ketemulah yang awalnya yang cuma pisau-pisau batu.
Yang kita kenal dengan artefak kalau di dalam arkeologi ya, artefak-artefak batu, serpi.
Terus kemudian ternyata setelah diperhatikan ada juga cap-cap tangan di dinding dinding gua.
Nah, itu mungkin awal-awal.
Luar biasa ya.
Tapi dalam waktu perjalanannya itu, ini kan cukup lama ya sudah diketahui adanya gua ini.
Dan bahkan sudah ada penelitiannya dari dahulu.
Tapi ketika dijadikan destinasi wisata atau bagian dari cagar budaya, itu persisnya kapan?
Kalau khusus untuk yang ini dan Maros, kan kita punya beberapa tempat di kawasan Kars ini.
Ada setidaknya ada tiga.
Kita mulai tahun akhir 1970-an sebenarnya berkaitan dengan hasil-hasil penelitian.
Misalnya Diji Mulfani dengan Sujono.
yang kerjasama indonesia australia tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Itu kemudian pemerintah Indonesia menindaklanjuti dengan melakukan pengembangan pengembangan.
Seperti membangun Taman Prasejarah Leang-Leang ini, Taman Purbakala Sumpang Bita.
Nah, itu kita buat memang sebagai alat lokasi untuk mempublikasikan bahwa ini ada kekayaan budaya yang lain mungkin.
Yang selama ini orang pahami sebuah kebudayaan.
Iya, ini kebudayaan yang mungkin pra pra pra pra.
Prasejarah kita bukan bicara 1000, 2000, 3000 tahun.
Tapi ternyata ada, nanti kita lihat ya, ilmuwan mengatakan bahwa justru ada yang sampai puluhan ribu tahun, ya, 40 ribu tahun.
Tapi bagi para pengunjung yang datang ke sini mungkin tidak memiliki waktu yang lama.
Kira kira berapa gua dan gua mana yang istilahnya jangan sampai kita lewatkan lah.
Kalau misalnya datang ke Leang-Leang ya paling tidak ke sini butuh waktu 15 menit lah untuk ke Leang Petai, Leang Pettakere ya kita.
Setidaknya kita sudah lengkapilah alat-alat kemudahan sedikit untuk dia terus mengapresiasi.
Karena kalau kita mau ke gua-gua yang memang belum kita lengkapi dengan fasilitas mungkin agak susah untuk 15 menit, 20 menit.
Iya, harus agak berjalan kaki.
Ya, berjalan kaki sedikit. Tapi boleh?
Boleh, itu terbuka untuk publik, itu milik masyarakat.
Iya, ayo kita mungkin kita lihat ya beberapa gua itu. Kita ikuti saja, Kang Ruslan.
Nah, kalau dia bentukan air mestinya kan dia datar, rata.
Nah, sekarang kita lihat posisinya dia sudah miring seperti ini. Berarti itu ada pengangkatan yang sedikit membalikkan.
Itu bukti adanya pengangkatan.
Yang dulu berada di laut diangkat. dasar
Jadi kita sekarang jalan menuju gua-guanya ini kita melewati jalur ini.
Celah, celah-celah.
Celah di tengah karst. Nah, di sini juga banyak, saya lihat banyak kupu-kupu ya.
Alamnya itu, dan kalau di samping itu ada.
Air, dengan suara yang merdu di telinga.
Ini merupakan satu kawasan yang betul-betul alami, indah, dan yang kita harapkan akan tetap terawat dan terjaga ya.
Tapi Bung Rustan mungkin bisa cerita sedikit ya, semacam edukasi lah istilahnya mengenai ciri khas keunikan pegunungan Kars ini.
Khususnya yang di daerah ini seperti apa?
Dan kalau saya lihat tadi itu begitu besar ya.
Persisnya itu luasnya itu berapa dan berapa yang dinyatakan merupakan kawasan lindung atau cagar budaya?
Kawasan kars sebenarnya itu kan adalah kawasan batu gamping yang memiliki spesifikasi tersendiri.
Itu termasuk di dalamnya adalah sistem ekologi, ada fauna, ada flora.
Terus dia dikatakan sebagai kars, salah satu cirinya adalah dia memiliki gua-gua bawah tanah.
Ada sungai bawah tanah, jadi mungkin saya di bawah kita berdiri mungkin ada air. Ya.
Di sekitar 1 kilo ke sana ada situs gua juga yang memang di bawahnya ada sungai bawah tanah.
Di Lambatorang, Lambatorang namanya, itu salah satu ciri khasnya.
Yang kedua mungkin jadi kekayaan hayati misalnya di kawasan kars ini.
Kita bisa melihat misalnya adanya jenis monyet yang kita bahasa latinnya itu makaka.
Makaka Maura khususnya kalau yang di sini.
Khusus yang memang binatang fauna nokturnal, dia hanya muncul ketika malam.
Biasanya bisa kita ketemukan kadang-kadang di dekat jembatan situ kalau kita malam.
Biasanya kita ketemu di situ ada yang tumbuhan yang genus ficus itu.
Itu biasanya dia di situ. Terus banyak hal yang lain sebenarnya.
Banyak sekali.
Tapi terus terang saya masih lihat ini penambangan.
Ya, ini mungkin salah satu ciri dari batu kars itu ya.
Sangat menarik ya untuk di.
Menarik bagi siapa saja. Bagi siapa saja.
Bagaimana Anda melihat ini, Bung Rustan?
Karena ini kan kalau terus menerus dilakukan kan bisa-bisa habis.
Di satu sisi ya kita tidak bisa menutup mata juga.
Bahwa semen kita butuhkan.
Terus marmer sebagian mungkin orang membutuhkan.
Dan katanya kualitas marmer di sini yang dihasilkan BKC itu
Sebenarnya itu relatif juga sih.
Kalau untuk kualitas marmer katanya iya, katanya iya.
Betul. Tetapi kalau misalnya itu kan sebenarnya bisa jalan.
Tetapi kan mestinya ada aturan-aturan yang bahwa yang mungkin untuk kualitas kar.
Yang seperti ini tidak boleh ditambang misalnya.
Terus kita memegang itu, kita taat dengan aturan itu.
Nah, saya tidak tahu sekarang seperti apa.
Tetapi ya kelihatannya kalau ya agak anu juga.
Kalau kita misalnya dari arah Kota Maros ke arah Pangkep.
Kita melihat ke timur itu ada bukaan yang besar di situ.
Ada luka kars di situ.
Dan gampang luka ya karena dari ini mungkin kelihatan batu yang kuat.
Ternyata karena poros itu jadi ringkih ya.
Selain memang ada kelas-kelasnya.
Tapi menurut teman-teman atau para ahli kars.
Itu sebenarnya kalau kita lihat memang keras.
Tapi karena dia adalah sistem, bisa saja dia terganggu dengan masif.
Misalnya karena pembentukan pembentukan gua-gua ini saja kan.
Itu sebenarnya kalau kita lihat sekeras ini sebenarnya membentuk dia hanya air.
Benda yang cair.
Jadi memang ringkih ya.
Sebenarnya ya sifatnya tetap seperti itu.
Saya membayangkan seperti kupu-kupu ya.
Dan banyak kupu-kupu di sini.
Salah satu khas.
Yuk, mari kita lihat. Ini.
Lubang-lubang sekecil ini ya mungkin butuh proses ratusan ribu tahun untuk membentuk lubang seperti itu.
Proses yang saya katakan tadi bahwa dia adalah pengangkatan dari dasar laut.
Ini bisa kita lihat sebenarnya di sini.
Ini kalau ini garis-garis ini kan sebenarnya dibentuk oleh air ini.
Nah, kalau biasanya
Ratusan tahun ini pasti ya.
Nah, kalau dia bentukan air mestinya kan dia datar, rata.
Nah, sekarang kita lihat posisinya dia sudah miring seperti ini.
Berarti itu ada pengangkatan yang sedikit membalikkan.
Itu bukti adanya pengangkatan.
Yang dulu berada di dasar laut diangkat.
Wah, luar biasa ini juga kelihatan ya.
Itu juga diiringi dengan penurunan muka laut.
Nah, tapi sekarang nih kelihatannya ada sudah modern lah istilahnya.
Ini ada pembangunan jalan yang untuk mempermudahkan kita.
Tapi menurut saya ini mungkin hati hati ya estetikanya.
Harus dijaga juga ya supaya tidak.
Mungkin ke depan kita akan memikirkan model yang kita bisa gunakan.
Karena ini juga hak publik untuk mengakses ini kan.
Kami juga mungkin di BPCB sebagai yang bertanggung jawab di sini adalah memiliki kewajiban.
Supaya semua orang bisa mengakses ke sana.
Tapi harus ada keseimbangan antara kepentingan ingin terasa ingin tahu kita.
Tapi juga kepentingan untuk menjaga, melestarikan sebagai warisan.
Terutama itu karena.
Kekayaan kita adalah bentuknya yang sekarang ini atau yang bentuknya lebih asli itu.
Nah, kalau hilang keasliannya tidak ada.
Sampai saat ini masih menarik perhatian para peneliti bukan saja lokal tapi dari seluruh dunia, Bung Rustan?
Yang saat ini justru kalau kita melihat ya.
Peneliti-peneliti asing itu berlomba untuk masuk ke sini setelah kemarin ada beberapa informasi yang saya menganggap itu heboh.
Karena itu kan.
Dari dominasi Eropa tentang awal seni.
Seni tertua dunia itu.
Ada di Spanyol sana, kemudian beralih ke sebuah wilayah kecil.
Peradaban juga.
Asal muasalnya itu dari sini.
Ini yang membuat kawasan ini luar biasa.
Jadi maknanya bukan saja bagi kita yang tinggal di Indonesia, tapi bagi seluruh dunia, dan yang penting lagi dari spesies manusia Homo sapiens.
Yang ternyata kalau kita beranggapan bahwa pusat kebudayaan ada di Eropa, sekarang saya tidak ingin mengaku itu.
Bahwa ternyata kalau mereka menganggap bahwa salah satu barometer intelijensia manusia adalah melakukan karya seni.
Menghasilkan karya seni.
Di 40.000 tahun yang lalu mereka lakukan, kami juga di sini melakukan itu.
Karena kan dulu katanya kan.
Spesies kita Homo sapiens kan keluar dari Afrika.
Sekitar 75 ribu tahun yang lalu, kemudian lewat ini, dan berakhir di Asia.
Tapi ternyata kalau sudah ada samalah kebudayaan atau keahlian itu berarti lebih tua lagi ya ini.
Ya, setidaknya sekarang kalau menurut teman-teman yang lagi penelitian, setidaknya itu mengubah mungkin ada banyak bagian dari sejarah dalam tanda kutip perkembangan kebudayaan manusia, migrasi manusia akan banyak berubah.
Kita tunggu mungkin.
gara gara penemuan ini
Sementara yang di Eropa, yang di Lascaux itu hanya 27 ribu tahun yang lalu.
Berbedanya adalah El Castillo itu dia usia maksimum.
Oh.
Dan kita di sini ternyata usia minimum.
Artinya dia bisa saja jauh lebih tua dari yang di Eropa.
Iya, kita sekarang berada di Leang Petta. Ini salah satu dari beberapa gua yang bisa ditemukan di sini.
Saya masih ditemani oleh Rustan Lebe, arkeolog dari Badan Pelestarian Cagar Budaya Sulawesi Selatan.
Bung Rustan, apa yang kita bisa lihat di dalam gua ini?
Nah, kalau kita lihat yang paling menarik dari sini kan sebenarnya adalah yang orang awam sekalipun bisa langsung mengenali itu kayak lukisan cap tangan kayak yang di langit-langit itu.
Ada yang agak kehitaman itu, terus ada yang warna merah.
Terus di dalam.
Ada gambar fauna yang kita saat ini meyakini sebagai itu adalah profil yang anoa.
Anoa yang semacam babi kecil itu endemik Sulawesi ya.
Itu semacam kerbau kecil endemik Sulawesi yang memang umum kita temukan di lapisan-lapisan dari prasejarah.
Itu umum kita temukan.
Babi rusa Sus celebensis.
Itu kita bisa lihat agak ke dalam sebentar.
Tapi kalau kita lihat yang ini, telapak tangan ada yang utuh seperti ini.
Ada yang lima jari.
Terus ada yang cetakannya itu dimodifikasi sampai ujung-ujungnya runcing, mungkin agak bagian sini kelihatan.
Terus ada kadang-kadang kita menemukan telapak tangan anak kecil mungkin usia usia 2 tahun, 3 tahun.
Yang menarik dari sini juga sebenarnya karena itu adalah bukan dilukis ya, tapi dia di print, dicetak dengan pigmen yang sampai saat ini yang kita ketahui bahannya itu dari hematit.
sampai sekarang ini masih belum
Hemat itu? Sampai semacam oker gitu ya?
Batu oker yang kemudian dibubuk, kemudian disemburkan dengan menggunakan jari.
Kalau hasil penelitian kemarin yang.
Di Bulu Betue, 1 kilo dari sini itu.
Diyakini bahwa mereka membuat alat semprot itu dari salah satu tulang panjang dari babi rusa.
Jadi itu kalau tulang panjang itu kan ada lubang di dalamnya semacam pipa kayak gitu kan.
Itu yang dipakai untuk.
Tapi saya tidak membayangkan karena ini kan kita cukup tinggi ya.
Apalagi ini ya kalau misalnya ada cap anak anak itu, ini bagaimana ya mereka melakukannya?
Sambil memanjat mungkin ya.
Jadi ada upaya ya untuk.
Kelihatannya kalau kita melihat dari sisi itu.
Karya ini. Ya.
Memang terkadang kita menemukan yang kadang-kadang kita sampai puluhan meter ke atas langit-langit yang kelihatannya sekarang tidak ada akses sama sekali.
Sebentar kalau kita ke peta kerek, itu kalau kita lihat tanpa menggunakan tangga yang kita pasang sekarang, itu kelihatannya mustahil.
Karena dia tebingnya agak ini.
Tetapi kita harus berpikir kondisi yang lain.
Kenapanya itu mungkin.
Ada upaya yang.
Ini upaya serius.
Dan dengan gambar gambar tertentu.
Kira-kira gambar tangan ini merepresentasikan apa?
Ini kan masih tereka-reka ya.
Karena pasti kita tidak bisa membaca pikirannya.
Tapi bagi seorang arkeolog kira-kira.
Kita melihat paling tidak.
Bahwa dia mengatakan bahwa saya ada di sini.
Ada tanda bahwa saya ada di sini.
Tetapi kalau kita melakukan misalnya studi-studi etnologi.
Bahwa mereka, misalnya kita melihat di Papua.
Ada yang membuat cap seperti itu karena dia mengatakan bahwa kami dalam kondisi seperti ini.
Misalnya mereka berduka.
Mereka menampilkan gambar tangan.
Ya mungkin kehilangan satu jari.
Tetapi itu baru lebih studi kepada antropologi.
Perbandingan arkeologi dan antropologi.
Kita belum bisa sampai ke situ untuk mengungkap ideologinya sepenuhnya.
Kita agak susah.
Ya mungkin suatu saat kita akan tahu persis apa yang mereka maksudkan.
Tetapi paling tidak itu adalah tanda bahwa saya ada di sini.
saya di sini
Ya gitu, jadi sudah macam gravity ya.
Untuk semacam eksistensi bahwa ada di sini.
Tapi kalau binatang mungkin bisa ada kaitan dengan berburu atau.
Ya, saya
Sama halnya dengan cap tangan tadi bahwa banyak keyakinan atau aliran keyakinan mengatakan bahwa oh saya kalau.
Kalau arkeolog yang satunya misalnya mengatakan, oh, saya yakin bahwa mereka sementara berduka.
Yang lain hanya mengatakan, ah, itu hanya sebagai tanda.
Sama dan itu.
Tapi setidaknya kalau kita konfirmasi misalnya dan hasil hasil eskavasi.
Itu kita memang kadang-kadang menemukan tulang-tulang anoa.
Itu paling tidak itu adalah konsumsi mereka.
Itu adalah dikonsumsi.
Bisa juga kita mengartikan bahwa mereka punya harapan dengan itu.
Ya kalau kita lihat juga sampai belakangan-belakangan ini orang berburu juga kadang-kadang ada binatang-binatang tertentu.
Ya, mereka memang perlu upaya yang lebih serius untuk bisa memperoleh itu.
Misalnya kalau kita lihat dari jumlah lukisan fauna yang ada di kawasan kars ini.
Yang paling banyak itu adalah babi rusa.
Kemudian terus ada anoa.
Itu dua binatang itu yang paling sering kita temukan.
Beberapa mungkin perbandingannya mungkin antara.
Jadi daerah ini mungkin pada saat itu banyak ya anoa dan babirusanya.
Itu merupakan binatang endemik yang bisa.
Tapi justru mungkin bisa juga sebaliknya.
Bahwa itu adalah keinginan itu.
Nah, ini menarik.
Karena berarti kan ada semacam ya manusia yang menggunakan imajinasi dan keinginan ini.
Jadi ada aspek spiritual juga kan di balik karya.
Ini kan artinya karya kan dilakukan, dibuat dengan susah payah dan ada unsur kesengajaannya.
Saya pikir ya, selain intelektualitas mungkin, ya pasti spiritual.
Dalam artian yang luas ya.
Bahwa spiritual itu bukan hanya sekedar keyakinan atau apa.
Tetapi kalau kita melihat dari sisi yang lain.
Selain sebenarnya menggambarkan image image kayak begini, di.
Di eskavasi kita menemukan ada penelitian yang oleh Pak Adam, Profesor Adam Brum itu.
Dia menemukan ada liontin.
Jadi sudah ada ornamen.
Ada, itu sudah kita yakini.
Kita sangat meyakini bahwa mereka mengenal misalnya aksesoris.
Iya, yang tidak ada inilah fungsi praktisnya, tapi lebih ke dekorasi. Ya.
Jadi liontinnya itu dibuat dari tulang jari dari kuskus.
Terus ada liontin yang terbuat dari taring bawah babi rusa.
Yang di Pataring Babi itu.
Dan dipotong begini.
Ada dua semacam ring-ring.
Terus jadi mata kalung.
Dan itu sudah dibuktikan bahwa itu memang digunakan sebagai mata kalung.
Artinya dari sisi tingkat berpikir, kemapanan berpikir.
Saya pikir dengan.
Dan sudah sangat canggih.
Jadi berarti ada pemahaman terhadap beauty atau keindahan.
Ada sensitivitas ya terhadap. Dan itu Di

Ini saya ingin menanyakan ya.
Karena selama ini.
Memang ini kan.
Gua ini tadi kan sudah dikatakan.
Ditemukan sudah cukup lama ya.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tapi sebelumnya juga masyarakat sudah sini.
Tapi ternyata baru-baru ini.
Ada penelitian yang menunjukkan.
Bahwa ini lebih tua dari yang dipikirkan sebelumnya.
Mungkin Bung Rustan bisa cerita.
Sangat menggegerkan dunia.
Saya pertama kali membaca itu kalau tidak salah pada 2-3 tahun yang lalu kan ya.
Bisa ini cerita latar belakang.
Dan dampaknya terhadap dunia.
Pada sejarawan atau arkeolog.
Dengan penemuan luar biasa di sini.
Gua-gua di Maros Pangkep.
Bagaimana saya katakan bahwa di sini ratusan.
Punya gambar-gambar yang kayak begini.
Beberapa puluh tahun yang lalu sampai beberapa tahun terakhir ini.
Orang hanya tahu dari referensi-referensi.
Bahwa karya seni tertua itu ada di Eropa.
Tepatnya mungkin di El Castillo.
Spanyol bagian utara.
Dan di Perancis yang di Lascaux.
Prancis 20 ribuan tahun yang lalu. Lascaux.
Tetapi di tahun 2004.
Kemudian beberapa ilmuwan.
Sebenarnya bermaksud memang menggugat itu.
Bahwa apa Eropa dengan Asia misalnya.
Apakah memang ada ketimpangan dari sisi kesejarahan begitu?
Terutama sekali karena ini ada kan di pulau-pulau jauh dari daratan benua kan.
Nah, kemudian diuji.
Dari sekian kita waktu itu menguji 19 sampel.
Itu rentang waktu yang diperoleh ternyata antara 40.000 sampai 17.000 tahun.
Dari 19 sampel yang ada.
Tahun yang lalu sampai 17.000.
Kalau biasanya kita berhitung di itu.
Mundur, biasanya kita berhitung dari.
Sementara yang di Eropa, yang di Lascaux itu hanya 27 ribu tahun yang lalu.
Berbedanya adalah El Castillo itu dia.
Dan kita di sini ternyata usia minimum.
Artinya dia bisa saja jauh lebih tua dari yang di Eropa.
Implikasinya sebenarnya kalau kita mau lihat.
Eropa pada tahun 40.000 tahun yang lalu sudah sedemikian canggih menurut saya.
Tanda kutip bahwa dalam melakukan karya seni.
Atau kalau itu ada nilai-nilai religinya.
Itu sudah dalam 40.000 tahun yang lalu itu sudah.
Sampai ke tahap itu.
Di sini juga tidak ada bedanya.
Bahkan justru lebih.
Mungkin saja lebih.
Siapa yang tinggal di sini?
Karena 5.000 tahun yang lalu itu kan beda sekali dengan 10.000 tahun yang lalu.
Apalagi dengan 40 ribu tahun yang lalu.
Ini kan luar biasa.
Ini rentang waktunya.
ini kan luar biasa
ini kan luar biasa
ini kan luar biasa
Ini kalau di Eropa kan gua-gua itu istilahnya betul-betul sesuatu yang unik ya.
Dan banyak sekali orang ke sana hanya untuk menyaksikan gua itu sendiri.
Saya juga dari dulu ingin ya melihat sendiri hasil karya manusia manusia.
saya juga dari dulu ingin ya melihat sendiri hasil karya manusia manusia jaman prasejarah
Tapi ternyata di Indonesia sendiri sudah ada dan bahkan bisa lebih tua lagi.
Nah, pada saat itu dari segi arkeologi, Bung Rustan, kira-kira daerah ini bentuknya itu seperti apa?
Dan siapa orang-orang ini, manusia ini?
Dari mana mereka?
Dan apakah tinggal di dalam gua-gua ini atau hanya mereka datang ke gua ini untuk khusus untuk melukis lah?
Yang pertama saya mungkin bagaimana kondisi di sekitar sini pada waktu itu 40.000 sampai 17.000 tahun yang lalu.
Setidaknya di 40.000 tahun yang lalu, kondisi iklim mungkin sangat berbeda dengan saat ini.
Terutama dari luasan daratan.
Luasan daratan pada waktu itu sangat dipengaruhi oleh muka laut.
Muka laut di 40.000 sampai 35.000 tahun yang lalu itu kurang lebih 100 sampai 120 meter di bawah.
Permukaan laut saat ini.
Artinya bahwa ketika muka laut turun, darat menjadi luas.
Nah, kalau saat ini posisi kita berdiri saat ini dengan garis pantai di Selat Makassar itu antara 17 sampai 20 kilo.
Dulu bisa mencapai 90 sampai 100.
Jadi lebih jauh lagi.
Jauh lebih keluar ke sana.
Artinya daratan untuk lahan untuk saya berpencarian itu lebih.
Untuk berburu juga mungkin lebih luas. Lebih luas.
Mungkin jenis-jenis buruan juga lebih bervariasi.
Nah, berikutnya adalah kalau misalnya itu luas, artinya mereka bisa saja kalau dari sisi dia tinggal atau hanya sekedar singgah.
Jadi beberapa bukti arkeologi memperlihatkan bahwa mereka pernah.
Ada beberapa gua yang, oh memang mereka tinggal di sini.
Mereka juga di goa yang lain mungkin, oh mereka hanya datang ke sini sebentar, kemudian melanjutkan perjalanan.
Terus ada gua yang kita lihat bahwa dia hanya sekali waktu dia ke sana dan kepentingan tertentu.
Misalnya kalau kita lihat di sini.
Kalau kita lihat di lapisan-lapisan itu dan di luar sana.
Kita bisa melihat ada lapisan-lapisan sisa makanan, terus alat.
Alat hidup sehari-hari.
Itu salah satu indikasi yang kita pahami bahwa itu adalah bukti mereka menetap dalam waktu yang lebih lama atau lebih intensif.
Jadi ini salah satu gua di mana mereka tinggal.
Kira-kira bisa disimpulkan.
Bisa disimpulkan seperti itu.
Saya ingin tahu ya, Bung Rustan, metode apa yang digunakan untuk menentukan berapa usia dari lukisan gua ini?
di tahun tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
Untuk kerjasama Indonesia Australia itu.

Dari hasil-hasil ekskavasi mereka menggunakan radiokarbon.
Jadi pertanggalan dan menggunakan sisa-sisa karbon bekas organik yang terbakar di dalam lapisan tanah.
Kemudian dihitung peluruhannya, peluruhan material karbonnya, dan ditentukan usia.
Itu antara dalam dua sesi pertanggalan itu ditemukan bahwa antara 5.000 sampai 3.500 sebelum Masehi.
Tidak terlalu lama ya, relatif.
Terus yang kedua itu akhirnya ditemukan bahwa antara 10.000 sampai 7.000 tahun yang lalu. Itu.
Itu kemudian sudah mulai meningkat di awal tahun 90-an, dan metode yang sama juga kita sudah mengetahui bahwa beberapa artefak batu itu setidaknya berusia 31 ribu tahun yang lalu.
Misalnya di Liang Burung, terus di Pangkep ada di Liang Sakapau itu.
Dan bahkan tadi ada yang 39 ribu.
Terus di tahun 2010-an kemudian menggunakan metode yang lain.
Ini kelihatannya metode yang saat ini dianggap paling akurat untuk rentang usia untuk mengetahui rentang usia yang kurang lebih puluhan ribu sampai ratusan ribu tahun.
Itu dengan uranium series.
Jadi dia menggunakan.
material uranium.
Yang terendapkan melalui air yang dari alam itu biasanya menangkap uranium yang ada di sekelilingnya, kemudian dialirkan.
Itu terendapkan dalam lapisan kalsit yang tumbuh kemudian di permukaan yang lama.
Nah, sifat batu gamping itu kan memang begitu pelarutan.
Jadi kalau kena air pasti.
Ada yang menetes ikut di larut dalam air, kemudian mengendap di permukaan.
Nah, untuk mengambil sampel lukisan kayak begini misalnya, kita harus mencari sampel yang lukisannya itu sudah tertutup endapan kalsit itu.
Nah, yang dihitung adalah tempat melekatnya pigmen lukisan dengan material yang menutupi lukisan.
Jadi dua sisi itu yang diukur.
Jadi yang tempat nempelnya lukisan itu untuk memperoleh usia maksimum.
Terus yang menutup lukisan itu untuk memperoleh usia minimum.
Antara misalnya kalau misalnya untuk maksimumnya 2000 misalnya, terus minimumnya itu 1900, berarti usia.
Itu ya.
Nah, sekarang ini kita minimumnya itu 40 ribu ya.
Kalau di satu gua yang di sana itu.
Kira minimumnya berapa, kalau maksimumnya kan pasti di atas itu ya.
Secara tepatnya kalau yang di sini kan ini belum pernah dihitung datingnya, karena memang lukisan yang ada di sini tidak ada sampel yang mungkin untuk metode uranium series.
Tapi yang lain sudah dilakukan.
Sekarang ada sekitar 15 gua dengan berbagai objek lukisan itu.
Itu tadi bahwa cap tangan yang tertua itu 39.900, terus fauna tertua itu 35.
Nanti kita bisa lihat ya salah satu gua yang sudah di dating lah istilahnya, diberikan penanggalan ini mungkin kedengarannya agak teknis ya.
Tapi penting karena sekarang memang sudah istilahnya tidak bisa diganggu gugat lagi.
Kita tidak bisa mengatakan bahwa usianya itu hanya 4-5 ribu tahun ya.
Tapi bisa itu ya.
Ini luar biasa sekali.
Kan. Nah.
Jadi apa sekarang yang dilakukan ini ke depan?
Karena ini kan istilahnya bagi para ilmuwan, bagi para peneliti, apa yang bisa dipelajari ya.
Siapa yang tinggal di sini?
Karena 5.000 tahun yang lalu itu kan beda sekali dengan 10.000 tahun yang lalu.
Apalagi dengan 40 ribu tahun yang lalu ini kan luar biasa ini rentang waktunya.
Kalau kita ya yang banyak dipertanyakan memang adalah siapa mereka. Siapa mereka?
Nah, kalau kita melihat bahwa bekas cap tangannya itu tidak ada bedanya dengan kita.
Kalau kita berdasarkan itu berarti Manusia seperti kita. manusia seperti kita.
Entahlah yang sebut orang istilahkan sekarang Austronesia atau pra-Austronesianya.
Apakah sejenis Australomelanesia, kita belum tahu persis.
Nah, kita masih berharap penelitian-penelitian berikutnya bisa menemukan sisa rangka manusianya.
Yang saat ini kita masih berharap dengan itu.
Ya saya kira teman-teman peneliti juga yang lain ya sementara itu lagi.
Semua sedang tergelitik.
Setahu saya mungkin karena saya sempat baca kalau di Eropa itu kan lebih banyak yang Cro-Magnon dan lain sebagainya.
Neanderthal yang memang manusia yang khas ada di daerah itu.
Sementara di Asia kan beda.
Tapi dengan persamaan dari cara mereka berpikir, berkarya, dan berekspresi secara seni ini luar biasa kalau ada kesamaan yang 40 ribu tahun.
Ya, saya pikir memang kita harus memikirkan ulang ya.
Kita harus memikirkan ulang bahwa apakah memang layak untuk membedakan seseorang yang ada di sini dan yang ada di Eropa sana.
Nah, itu dia.
Nah, kalau kita lihat sama 40 ribu tahun yang lalu.
Di sini seperti ini, di sini seperti
Tangannya juga kalau kita lihat mungkin tangannya apa bedanya dengan tangan kita ya.
Tapi Bung Ruslan, saya ingin melihat satu lagi gua yang mungkin lebih banyak.
Ke mana Bung Tristan kita bawa? Mungkin.

Ke arah sana kita bisa melihat babi rusa yang ukurannya
Lukisan sebesar ini mungkin 1 meter.
Luar biasa.
Saya merasa di sini ini bayangkan ya.
Sekitar 40.000 tahun yang lalu sudah ada manusia mungkin tinggal di sini, tidur di sini, punya mimpi, punya karya, punya rasa.
Ini betul-betul petualangan menjelajah gua-gua Leang Pettakere. Ini salah satu dari berapa 127 gua yang ada di tangga.
Nah, ini.
Serius.

Jadi bayangkan mereka khusus datang.
Sini hanya untuk membuat lukisan.
Ya, jadi Bung Rustan.
Kita sudah sampai di atas ini.
Bayangkan kita ada tangga yang membantu.
Tapi 40 ribu tahun yang lalu.
Begitu dengan susah payah.
Untuk melakukan sesuatu.
Karena jelas ini bukan gua tempat tinggal ya.
Bisa cerita apa yang kita lihat di sini, Pak?
Telapak tangan di sini tidak terlalu dominan.
Tetapi kalau kita lihat.
Babi yang.
Cukup besar.
Ini tidak umum kita temukan.
Ini digambarkan dengan.
Porsi yang sebesar ini.
Dinding sebesar ini.
Diisi oleh dua ekor babi.
Dengan ukuran seperti ini.
Ini dari versi kita sendiri.
Kalau kita lihat bahwa.
Ini jelas digambarkan.
Untuk memfokuskan memang.
Untuk dua ekor babi ini.
Ada keinginan besar. Karena ukurannya juga gemuk.
Tapi memang kalau babi rusa kan.
Memang posturnya yang kurang.
Karena kalau kita bandingkan.
Misalnya dengan jenis babi lokal yang lain.
Sus celebensis misalnya.
Nah, Bung Ruslan, kenapa kira-kira?
Karena kan di sini kan cukup banyak ya jumlah.
Penting gitu untuk.
Bersusah payah memanjat kira-kira.
Dan mencari tempat yang.
Sulit ya untuk membuat suatu karya.
Sebagian ahli mengatakan bahwa.
Ini memang mungkin untuk.
Tapi saya tetap berusaha untuk.
Ke tanah suci misalnya, ke
Untuk menunaikan ibadah haji.
Ya kalau kita lihat kondisinya seperti ini ya.
Mungkin dia harus menempuh resiko yang besar.
Untuk hanya menggambarkan ini.
Nah, kalau tidak ada kepentingan yang lain?
Lebih ke kepentingan spiritual, ideologis, atau ada mungkin doa-doa yang ingin diharapkan untuk terwujud ya.
Kita lihat di sini lukisannya itu masih jelas, sementara yang tadi jauh sudah rusak.
Bagaimana rata-rata kondisi dari lukisan lukisan ini ketika pertama kali ditemukan?
Pada umumnya kita menemukan sebuah gua dan lukisan-lukisan kayak begini, itu memang kondisinya dalam keadaan rusak.
Terutama dengan kerusakan karena pengelupasan kulit batu.
Jadi ini batu-batu kayak begini nih, dia kelihatannya terkelupas secara alamiah.
Di kelupasannya memang itu siklus dari batuan gamping.
Tetapi kita tidak tahu apa itu ada faktor.
Manusia yang berkontribusi dalam laju kecepatan kerusakan itu atau gimana? Kita belum bisa. Nah.
Ini mungkin yang saya ingin tanyakan karena kan salah satu yang perlu diperhatikan adalah cara melestarikan.
Sementara situs ini merupakan destinasi atau tujuan wisata yang semakin lama semakin populer.
Nah, ini concern apa yang perlu kita perhatikan, Bang, ke depan?
Supaya kehadiran manusia ini tidak memberikan kontribusi negatif ya terhadap pelestarian.
Kerusakan secara alamiah mungkin itu kita bisa hambat, tetapi kita tidak bisa hentikan itu berlangsung secara alamiah. Tapi kalau
Ini kan sudah 40 ribu tahun, kita harapkan 40 ribu tahun ke depan kan masih ada.
Upaya kita adalah memperpanjang usia itu kan.
Nah, sekarang kita melihat bahwa yang paling memungkinkan untuk kita hambat sedikit adalah kerusakan karena kontribusi manusia.
Yang terlalu banyak ke gua itu bisa di luar kontrol petugas kita sampai ada sadar atau tidak misalnya membuat coretan.
Terus misalnya masuk ke dalam gua itu masih sempat merokok misalnya.
Terus dalam keadaan suhu tubuh yang tinggi, berkeringat.
Dan dengan jumlah orang yang cukup ramai.
Jumlah orang yang cukup ramai kayak begini misalnya.
Itu kita semua batasi.
Misalnya sekarang kalau untuk regulernya kita ke sini tuh.
Maksimal lima orang satu kali ke sini.
Biasanya kita batasi hanya sampai sini.
Tidak mendekati sampai sini.
Karena kadang-kadang kita dalam posisi kayak begini.
Kita kadang-kadang refleks berpegangan ke mana mana itu.
Ini tidak bisa salah satu yang kita haramkan dalam tanda kutip bahwa ini tidak boleh disentuh sama sekali.
Kalau perlu mungkin nanti harus ada semacam inilah kaca atau.
Tapi menghambat ya kita menikmati. Masih.
Kita kaji. Tapi ini perlu kita garis bawahi.
Kalau kita bicara nilai, ini tidak ternilai.
Karena ini sesuatu kekayaan ya.
Dan bukan saja budaya kita di Sulawesi Selatan atau Indonesia.
Tapi seluruh dunia dan seluruh spesies yang namanya manusia.
Nah, Bung Rustan ini sebagai orang yang sangat ingin ya ini semua dilestarikan, dipelajari.
Kira kira apa yang harus lebih dilakukan oleh pemerintah?
Khususnya pemerintah setempat supaya ini menjadi mendapat perhatian yang sesuai lah.
Saya berpikir kalau secara real barangkali ya.
Pemerintah seharusnya menjadikan ini sebagai muatan lokal dalam pendidikan sekolah anak-anak.
Karena kalau tidak ditanamkan sejak saat ini, itu mungkin ke depannya akan susah untuk masuk dalam frame berpikir mereka.
Nah, kalau kita misalnya dari anak-anak kita yang masih sekolah dasar, sekolah menengah pertama.
Itu yang paling penting saya kira untuk dikenalkan ke lokasi-lokasi yang.
Tapi kalau dari segi dukungan misalnya memfasilitasi pendanaan.
Karena ini kan cukup luas ya dan banyak yang harus ditata, dikelola.
Bukan hanya guanya itu sendiri, tapi seluruh kawasan ini.
Apalagi supaya tidak dijamah oleh kepentingan kepentingan lain.
Ya mungkin kalau persoalan kita berbicara yang klasik satu itu ya, yang pendanaannya.
Mungkin semua bidang akan mengalami hal yang sulit kayak kami ini.
Tetapi paling tidak sekarang.
Khusus untuk.
Cagar budaya barangkali.
Kami berupaya untuk mengakomodir masyarakat bisa berapresiasi di sini ya.
Kami memikirkan sekarang bagaimana penyandang disabilitas mampu mengakses sampai ke sini.
Terus orang-orang tua dan keterbatasan tertentu.
Terus ramah untuk anak-anak.
Kita menggunakan fasilitas yang ramah lingkungan.
Saya pikir itu yang.
Saat ini kami prioritaskan untuk menunjang upaya perlindungan yang ada di sini.
Iya, dan yang penting lagi jangan sampai ada perusakan misalnya.
Nah, itu pasti.
Biasanya kalau orang buang sampah, mungkin coret-coret di dinding ini.
Butuh kesadaran. Iya.
Butuh kesadaran kita bersama.
Tapi yang jelas ini luar biasa ya di sini.
Saya membayangkan istilahnya.
Kita 40.000 tahun yang lalu.
Masyarakat yang tinggal di sini.
Ini Bung Rustan sendiri membayangkan kira-kira apa yang menjadi concern kehidupan saat itu.
Dan pemandangan seperti apa gitu yang dia nikmati?
Saat ini saya berpikir begini.
Dengan kondisi lingkungan yang ada sekarang.
Dari hasil survei teman-teman sendiri.
Kami jarang sekali menemukan lokasi gua yang.
Jauh ke pedalaman.
Yang temuan arkeologinya cukup bagus.
Umumnya itu kita menemukan di tepian-tepian tebing ini.
Dalam artian bahwa kalau kita hubungkan dengan kondisi lingkungan.
Sekitar 40 ribu, 10.000 tahun yang lalu.
Dengan daratan yang luas.
Mereka mungkin memang menganggap bahwa.
Yang bagian ke dalam itu adalah.
Belum perlu dilakukan eksplorasi yang intensif ke arah sana.
Karena di sini masih cukup.
Dalam jika kita mau berkira-kira begitu.
Ya mungkin orang hidup di sini lebih sejahtera.
Dalam tanda kutip.
Bahwa dalam ukuran mereka waktu itu. Ya, dan mungkin juga lebih aman.
Karena ada proteksi dari gua itu sendiri.
Dan dari mangsa mungkin di sini masih banyak binatang binatang buas.
Mungkin kalau Sulawesi itu relatif aman dari binatang buas.
Ya.
Kalau kita tidak punya pemangsa yang itu.
Selain ular dan buaya barangkali.
Tapi kan itu bisa menjadi bahan makanan juga untuk mereka.
Selain ini babi rusa yang gemuk-gemuk ini.
Kita hanya bisa berandai-andai.
Tapi yang jelas ya.
Sains atau ilmiah telah membuktikan bahwa situs ini cukup tua ya.
Dari dulu sudah dihuni oleh manusia.
Dan tentu saja ini merupakan kekayaan.
Bukan saja bagi kita yang tinggal di Indonesia.
Tapi sudah dimiliki oleh.
Dan di bawah naungan dari UNESCO itu sendiri.
Jadi tanggung jawab dari kita semua untuk memastikan bahwa lukisan-lukisan ini akan terus ada.
Walaupun kita menambang begitu banyak di sini.
Pasir, semen ataupun marmer tidak ada artinya ya.
Kalau kita bandingkan dengan nilai yang kita miliki di sini.
Bung Rustan, terima kasih banyak.
Sangat inspiratif dan sangat menarik perjalanan kita kali ini di Sulawesi Selatan.
Jadi bagi Anda yang sempat jalan-jalan di sini.
Tidak terlalu jauh dari Makassar.
Hanya sekitar 1 jam.
Naik mobil dengan jalanan yang bagus. Dan.
Ternyata sudah bisa berada di sini.
Di situs cagar budaya.
Leang-leang yang berisi gua dengan lukisan-lukisan yang usianya yang dibuat ya.
Oleh manusia minimal 40 ribu tahun yang lalu.
Sekali lagi terima kasih atas perhatian Anda.